Kebakaran yang melanda permukiman warga RT 10 RW 9.
Kelurahan Jatinegara, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur ini terjadi pada Rabu siang.
Petugas damkar dibantu warga berjibaku memadamkan kobaran api.
Sempitnya akses menuju lokasi kejadian sempat menghambat upaya pemadaman api.
Enam rumah warga dan sejumlah lapak barang bekas ludes dilalap api.
Api akhirnya berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah 13 mobil pemadam dan 65 personil dikerahkan ke lokasi.
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat adanya arus pendek listrik dari salah satu lapak pengepul barang bekas.
Kepanikan terjadi saat kapal motor Prince Soya yang tengah melakukan aktivitas muat penumpang dan barang di dermaga Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Tiba-tiba terbakar pada Rabu pagi.
Para penumpang langsung berhamburan menyelamatkan diri keluar dari kapal.
Asap tebal di dalam dek kapal sempat menyulitkan petugas damkar menuju ke titik api.
Api diduga berasal dari dekok yang merembet ke beberapa bagian kapal.
Atas insiden ini, kapal yang rencananya akan bertolak ke Samarinda, Kalimantan Timur gagal diberangkatkan.
Rabu sore, tim Inspektor Marine KSOP Parepare mengecek kamar dek koki yang diduga menjadi sumber api.
Hasilnya, petugas menemukan beberapa bagian kamar yang gosong sehingga kuat dugaan api disebabkan adanya korsleting listrik.
Tim selanjutnya memberikan beberapa catatan perbaikan yang wajib dilakukan, di antaranya instalasi listrik.
Sebelum kapal layak untuk kembali diberangkatkan ke Samarinda.
Sementara itu terkait calon penumpang yang telah membeli tiket dan membatalkan keberangkatan.
Sedangkan calon penumpang yang bersedia menunggu perbaikan akan mendapat kompensasi konsumsi.
Apinya tidak kelihatan karena apinya di dalam ruangan, dalam kamar saja.
Nah, ini baru sama kami lakukan.
Pemeriksaan, kami akan lakukan pemeriksaan pada nakoda kapal dan awak kapal untuk memastikan ya.
Kronologis kejadiannya seperti apa.
Tim Inspektor Marin KSOP Parepare kembali akan mengecek progres perbaikan kapal pada Kamis.
Sebelum memberikan izin berlayar bagi kapal semi roro ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.